Dalam sebulan terakhir, sederet kasus memilukan terjadi di sekolah.
Mulai dari anak diduga mengalami kebutaan karena dicolok dengan tusuk bakso.
Pembacokan guru oleh siswa, perundungan oleh sekelompok siswa di Cilacap.
Dan terakhir, siswi sebuah sekolah dasar negeri di kawasan Pesanggerahan, Jakarta.
Tewas usai melompat dari lantai 4 gedung sekolah.
Meski belum diketahui motif korban melompat,
Peristiwa itu seakan menjadi sinyal sekolah tidak lagi aman dan nyaman untuk anak-anak. Pasca kejadian siswi kelas 6 SD yang diduga melompat dari lantai 4, proses belajar mengajar di SD Negeri 06 Pesanggrahan, Jakarta Selatan untuk sementara dihentikan.
Online ataupun PJJ. Nah, ini merupakan gedung tempat kejadian perkara pada Rabu pagi lalu dan TKP persisnya juga sudah ditutupi oleh garis polisi.
Sementara untuk akses menuju lantai 4 sendiri sudah ditutup dan dikunci oleh pihak sekolah.
Dalam kasus siswi SD melompat, keluarga korban menuturkan.
Anak mereka sempat menangis histeris di toilet sekolah sebelum peristiwa memilukan itu terjadi.
Meski belum diketahui motif korban melompat.
Peristiwa ini dipastikan membuat seluruh siswa di sekolah tersebut merasa trauma.
Komisioner KPAI bidang pendidikan Aris Adileksono menuturkan.
KPAI akan melakukan pendampingan trauma healing untuk para guru, murid, dan keluarga korban.
Apa yang sudah terjadi, yang pertama kami berharap agar video yang sempat viral.
Ya, mohon untuk kemudian bisa dihentikan karena itu bisa membuat trauma kepada keluarga korban, dan tentu harapannya suasana ini bisa kembali kondusif sehingga ada 314 anak yang lain bisa kembali belajar.
Pengamat pendidikan sekaligus dosen Universitas Multimedia Nusantara Doni Kusuma mengatakan,
Sekolah tidak lagi menjadi tempat yang aman dan nyaman bagi anak-anak.
Tidak terlepas dari kualitas tenaga pendidik saat ini.
Doni Kusuma menyinggung pelatihan terhadap tenaga didik yang tidak merata.
Sehingga tidak semua guru paham cara menghadapi peserta didik dalam kondisi tertentu.
Jadi guru-guru itu bahkan yang sekolah penggerak pun tidak banyak memperoleh materi-materi tentang pendekatan psikologi.
Lalu kemudian bagaimana melihat indikasi anak anak yang bermasalah.
Kalau ada anak bermasalah, bagaimana mengatasinya, komunikasi dengan orang tua.
Kalau perlu di refer kepada psikolog atau psikiater.
Tidak ada pelatihannya.
Jadi pemerintah sebaiknya fokus pada pengembangan guru.
Dan keterampilan dan pengetahuan yang dilatihkan itu bukan tentang kurikulumnya.
Tetapi tentang bagaimana dia mendampingi siswa itu.
Bagaimana mengenali keunikan dan kekhasan siswa.
Sekolah menjadi rumah kedua bagi anak-anak.
Karena sebagian waktu anak-anak nyaris setiap hari dihabiskan di sekolah.
Dan tanpa pendampingan orang tua mereka.
Dunia pendidikan khususnya sekolah terus berbenah.
Karena jika tidak, ke mana lagi para orang tua harus mempercayakan dan menitipkan anak-anak mereka?
Untuk mengenyam pendidikan.
Terlepas dari tingkat keamanan gedung sekolah,
Hasil riset Kemendikbudristek menunjukkan bahwa ada 24,4% peserta didik yang mengalami perundungan di sekolah.
Angka ini bukanlah jumlah yang sedikit.
Jika dilakukan perbandingan berarti ada 3 dari 10
Peserta didik yang mengalami perundungan di sekolah. Suci Bancin, Fadli Julian, Jakarta.